Saya ingin memastikan kepada kita semua bahwa pemerintah mempersiapkan pemilu tahun 2024 itu bersungguh-sungguh.
Pemilu akan dilakukan sesuai dengan kalender konstitusi.
5 tahun sekali, tidak ada perpanjangan, tidak ada penundaan.